Terserah kamu sih.
Yang jadi masalah itu Ricky.
Gue tuh mulai gak suka.
Itu orang maunya apa sih?
Mau gangguin hidup.
Itu orang masih terus ngikutin lagi.
Kita pulang aja ya sekarang. Aku.
Aku bener-bener pusing ini sekarang.
Ini beneran harus balik nih.
Ya udah kita pulang aja.
Kasian Elsa kan kalau dipaksain begini.
Boleh nggak pulang aja ya? Ya.
Tapi kamu yakin kamu nggak merasa kayak sakit mungkin?
Cuma ya mungkin karena aku nggak terbiasa aja.
Jadi sekarang aku.
Aku agak pusing gitu sih.
Kasian Elsanya.
Kita balik aja ya ke rumah ya.
Kalau kita pulang aja?
Tadinya aku pikir kita bisa sama-sama ke toko mainan.
Sekalian beli mainan buat Rena.
Kenapa? Kenapa? Ada yang sakit?
Aku cuma mimpi buruk tentang Catherine.
Itu pasti karena kamu kecapean deh.
Makanya kamu harus banyak istirahat dong, jangan banyak gerak.
Cuman aku.
Entah kenapa aku ngerasa tuh kayak benar-benar nyata loh, sayang.
Aku ngeliat Catherine.
Makanya kenapa aku suruh kamu pulang.
Gak usah mikirin hal hal lain dulu.
Kita sekarang siap-siap ke rumah sakit ya. Sekarang juga.
Enggak, kita sekarang.
Gak pikirin kondisi kamu dong, kondisi kamu masih kayak gini.
Nanti kalau misalkan drop banget gimana?
Gak usah, aku gak apa-apa ya. Kita ke rumah sakit sekarang, oke?
Aku tahu Catherine sangat berharga buat kamu.
Harus perhatiin kondisi kamu dong, gak?
Aku khawatir sama kamu kalau misalkan kamu nanti makin drop gimana?
Sekarang aku udah bisa jalan, sayang, aman kok ya. Aku udah kuat.
Dan aku akan jauh lebih tenang kalau aku melihat Catherine.
Percaya sama aku.
ngerti ngapain ya
Gak apa-apa, gak apa-apa. Aku.
Ini aku bantu.
Enggak, aku bisa, aku bisa. Aku udah belajar jalan.
bantu bantu pelan pelan
aku bantuin ya
Aku bantuin ya. Pelan-pelan. Bener bisa? Bisa, sayang. Oke. Sus. Ya. Untuk keluarga atas nama Catherine ke mana ya?
Sepertinya Dokter Michelle membawa pulang suaminya, Pak. Ada yang bisa saya bantu?
Oh, gitu ya.
Apa saya boleh menyuguh Catherine ke dalam?
Maaf, Bapak siapa ya?
Baik, Pak. Silahkan, Pak.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Saya bilang seperti itu, kamu akan setuju atau enggak.
Tapi ini sebagai doa saya juga.
Sini. Aman ya?
Kamu kenapa kok ngeliatin kayak.
Emang ada apa?
Aku ngerasa ya.
Ya gimana ya, aku baru keluar penjara gitu loh, No.
Ngeliat suasananya aja beda.
Nggak ada yang beda.
Sama aja.

iya itu ricky
Lagi.
Itu Ricky.
Iya.
Iya, itu Ricky.
Udah aman kan?
Kita masuk sekarang ya.
Kita masuk sekarang.
Kenapa jadi kamu yang bukain?
Gak apa-apa, masuk sekarang aja ya.
Sa.
Kayaknya kita pulang sekarang aja ya. Ya, ini juga mau pulang kan kita? Iya, tapi cepet ya.
Kamu tuh kenapa sih? Kayak orang ketakutan. Iya, Elsa kayak ketakutan gitu. Kenapa ya dia?
Enggak, aku nggak kenapa-napa. Aku nggak ketakutan kok. Oke. Yaudah, kita balik. Iya, kita pulang ke rumah.
Udah pergi aja dia.
Pasti Elsa ketakutan. Terus dia minta Nino untuk cepat pulang.